Salah satu peninggalan penjajahan Jepang di Indonesia adalah adanya sistem RT dan RW.
Atau rukun tetangga dan rukun warga. Nah, kira-kira warga Kota Bandung tahu nggak ya sejarah RT dan RW di Indonesia? Sejarah pembentukan rukun tetangga atau RT dan rukun warga atau RW memang
nah kira kira warga kota bandung tahu nggak ya sejarah rt dan rw di indonesia
Yang dipimpin oleh seorang Asako.
Zaman Jepang ini saya dengar itu bahwa dimulai dengan ada RT RW. Saya kira kalau di luar negeri kan nggak ada ini, gitu. Saya kira ya itu di luar negeri bahkan lurah pun nggak ada ya, gitu. Mulai dari camat barangkali ada di sana.
Asep menambahkan, peran RT dan RW pada zaman Jepang lebih banyak dipergunakan.
Untuk kepentingan politik dan pertahanan, bukan mengurusi masalah administratif.
Terutama zaman Raffles ya.
Danlos itu kan untuk tanam paksa.
Dia membangun jembatan, nah itu perlu warga kan didata.
Jadi di level sampai level kampung gitu ya.
Berapa orang dan.
Berapa laki-lakinya, dan itu harus membantu.
Nah, itu ada koordinator.
Jadi koordinator-koordinator ini jadi kayak ya tadi rukun tetangga itu.
Tapi istilahnya bukan rukun tetangga dan bukan penari gumi.
Istilah bahasa Jepang ya.
Tapi dia semacam semacam apa ya, kepala kampung gitu ya.
Sebenarnya zaman Jepang ini menurut saya istilah ini membakukan ya, meresmikan gitu.
Kalau zaman dulu saya belum menemukan ini resmi atau tidak.
Tapi kurang lebih dulu tuh juga ada.
Tahapan gitu.
Berbeda dengan saat zaman penjajahan Jepang,
Jabatan Ketua RT dan Ketua RW saat ini memang tidak masuk sebagai bagian dari aparatur sipil negara.
Sehingga tidak mendapat gaji.
Namun banyak di antara mereka yang menjabat dalam waktu yang lama atas dasar keikhlasan.
Kepentingan daripada sistem RT RW ini ya.
Di level rendahnya adalah RT, di level tingginya adalah RW.
Gabungan dari beberapa RT.
Sebenarnya kepentingan utamanya untuk
Pengelolaan politik ya.
Intelijen, untuk pengawasan, dan memang secara struktural RT ya.
Atau Kumiko ini kemudian diberikan wewenang ya untuk mengatur masyarakat dan
Dan sistem ini memungkinkan RT ini menjadi pekerjaan.
Dia sebagai birokrat gitu ya di level paling rendah.
Mungkin berbeda dengan sekarang, siapa yang mau menjadi RT.
Itu harus berkorban waktu, tenaga, biaya, dan lain sebagainya untuk ngurusin warga ya.
Bagi masyarakat, keberadaan RT dan RW masih sangat relevan hingga saat ini.
Sehingga warisan Jepang ini masih perlu dipertahankan.
Namun mereka juga berharap petugas di tingkat RT dan RW.
Mendapatkan apresiasi lebih dari pemerintah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.